Selanjutnya, saudara, wanita tewas terbungkus plastik.
Saudara, kasus pembunuhan seorang perempuan terbungkus plastik di Sukoharjo, Jawa Tengah mulai terkuak.
Salah satu pelaku berhasil ditangkap polisi.
Dan polisi kini masih memburu dalang dari pembunuhan ini.
Sepekan berlalu, teka-teki pembunuhan seorang perempuan.
Yang jenazahnya ditemukan terbungkus plastik di Sukoharjo, Jawa Tengah mulai terungkap.
Polres Sukoharjo menangkap salah satu pelaku berinisial RMS.
Pelaku ditangkap di lokasi persembunyiannya setelah menjual ponsel dan sepeda motor milik korban.
Dari penyelidikan sementara, pelaku RMS berperan membantu pelaku utama merencanakan pembunuhan.
Membuang jenazah korban, menghilangkan barang bukti, serta membantu pelarian pelaku utama.
Motif sementara kasus ini adalah para pelaku.
Ingin menguasai harta benda milik korban.
Terus kemudian membantu melarikan.
Dan kemudian membantu menjual HP korban ataupun hasil dari tindak pidana.
Sebelumnya, jenazah perempuan terbungkus plastik ditemukan di salah satu lahan perkebunan.
Di Desa Jatisobo, Sukoharjo, Jawa Tengah pada Minggu 14 April lalu.
Hasil otopsi menyebutkan korban sudah meninggal 5 hari sebelum ditemukan.
Korban merupakan seorang karyawan toko pakaian di Sukoharjo yang sempat dilaporkan hilang oleh keluarga.
Hingga kini, polisi masih memburu pelaku lain yang merupakan dalang dari pembunuhan ini.
Nikolus Irawan, Kompas TV, Sukoharjo, Jawa Tengah.